Saya tahu, Ceng. Itu orang pakai baju garis-garis.
Itu mah kamu, Ceng, itu baju-baju kamu.
Itu dagunya juga kelihatan tuh dagu kamu.
Kalau dipoto kan kamu begitu suka dicameh-camehin.
Siapa nih, Dang?
Ayah gak apa-apa kan?
Cuma ditunda sebulan sampai 2 bulan lagi.
Iya, Mah, gak apa-apa.
isi di luar
saat neng emphasizes
pokoknya bakal habis
Kalau tukang servisnya ini LCD-nya yang kena.
Ya bisa sih diganti LCD baru.
Tapi gitu mahal.
Mending ganti tap baru.
Di hack itu teh, Pak Ustadz RW.
Kita ngobrol di dalam saja.
Bisa senewan sama anak buahnya si Anwar.
Harga TV yang barunya berapa?
Macem-macem dari sejuta.
Sampai 5 juta ada, Pak.
Santannya diaduk terus.
Kalau enggak nanti santannya pecah.
Aduknya teh pelan-pelan aja, Ice.
Gak usah kenceng kenceng.
Yang penting jangan berhenti sampai mendidih.
Ini tuh susah tau, Bi.
Kamunya aja yang males.
Ikut Akang sebentar.
Jangan sampai pecah santannya.
Pengganti yang kemarin dijual.
Tapi Akang minta jangan dijualnya.
Neng mah gak usah tahu.
Ini mah gak bakal dijual.
Kalau dari beratnya mah.
Asa-asa dua kali lipat dari yang kemarin ya. Nih, pegang.

Hidup nyaman. Iya, Kang. Saya.
Saya akan patuh sama.
Nggak jadi, Nin.
Mau ngajak jalan emak, bapak sama Ronaldo.
Bilangin salam ke Wasaum, Wairah, dan Ronaldo ya, Kang.
Insya Allah disampaikan.
Bilangin ke Ronaldo, uncle kangen gitu.
Kita main tebak-tebakan gambar yuk.
Tebak-tebakan gambar apa, Ceng?
Tapi jangan gambar porno loh, Ceng.
Ya jangan, Ceng, dosa.
saya mau gambar
Hobi main gituan.
Ya udah kalau nggak mau ikut main.
Tebak nih ya, ini gambar siapa?
Sebentar, sebentar, sebentar, sebentar.
Saya tahu, Ceng.
Itu orang pakai baju garis garis.
Itu mah kamu, Ceng, itu baju-baju kamu.
Itu dagunya juga kelihatan tuh dagu kamu.
Kalau dipoto kan kamu begitu suka dicamuh-camuhin.
Gambarnya juga burem, jelek lagi.
Kalau yang ini sebelah saya.
Bajunya cuma sama rambutnya sida.
Kum, foto siapa sih?
Gambar siapa sih?
Coba lihat, coba lihat, coba lihat.
Ih, katanya handphonenya jelek, murahan, gambarnya burem.
Ya udah gak usah ngeliat.
Udah tidak usah lihat, tidak usah lihat, udah.
Ngapain sih ah?
Udah gak usah.
Ceng, ah apa sih kamu?
Udah gak usah dilihat, Dang.
Udah gak apa-apa, Kum.
Kamu yang Dadang nggak usah.
Kamu yang masa mau lihat ya.
saya nggak mau kasih liat dong
Tapi kamu maksa ya udah saya kasih lihat.
Tuh. Hapus, hapus. Apaan sih?
Mirip sama kamu.
Ya ngapain sih foto gitu disimpan-simpan?
Ini nggak ada hubungannya sama kamu, pedut.
Ini cuma bajunya sama mukanya hampir sama.
Ya nggak usah gitu juga, buang aja tuh foto, ngapain sih?
Enak aja handphone saya, bukan handphone kamu.
Enak aja main buang-buang.

Emang mirip.
Saya mau menghayal tentang kamu dari sini.
Senyumnya mirip, Dang.
Seleranya bisa sama sama kamu.
Sih duduknya bang ya.
Bajunya sama, rambutnya sama.
Ini mah kembarnya bener-bener kembar ini mah.
Gimana dong? Sini foto dulu.
Ngambek lucunya, Doi.
Lucu banget kamu.
Lucu apanya, Doi?
Kang Dadang nggak tahu bajunya dipakai sama Dudung.
Ini baru lucu.
Itu teh di depan ramai sekali, Neng.
Setiap hari juga kayak begitu.
Kita menanam bayam.
Sawinya di sebelah sana, Pak Saum.
Kalau jagung dan cabai.
Di sebelah sana.
Ini makan siangnya.
Terima kasih Pak Saung, Mira.
Sekarang teh papa teh lagi sakit-sakitan.
Orang-orang teh tetep aja ngejelek-jelekin papa.
Ngomongin keburukannya papa.